Supaya ale tau e.
Beta ini tetap akan ikut campur.
Karena Nona Riva ini adalah sahabat beta juga toh.
Jadi beta berhak untuk memperjuangkan semua keinginan Nona Riva.
Untuk tidak balikan sama ale.
Apa jangan-jangan pikiran gue selama ini bener ya?
Kalau lo yang ngasut Riva buat gak jadian lagi sama gue.
Lo modus kan? Nggak jadi.
Dateng kan?
Lo juga tadi sama Nadif malah berantem.
Gue kan sama Nadif udah baik kan?
Minum dulu ya.
Kalau gue haus, gue bisa ambil sendiri.
Kalau bisa diambilin, kenapa harus ngambil sendiri?
Udah buntu. Kamu udah nulis.
Sampai nomor berapa?
itu pikir gue udah apa
tunggu dulu loh gue ketik dan pengen pencet berat
Impian, lo harus dihukum. Sesuai perjanjian.
Ya, tunggu hubungan kita tuh.
Yah, ini mah alamat aku yang bakalan kalah nih.
Tapi impian kamu tuh emang banyak banget ya, Neng.
Termasuk nikah tahun depan ya?
Gak lucu.
Cepetan tulis ah.
Yang lagi orang udah buntu.
bentar pikir dua dulu ya
Kamu gak punya impian, aduh kasihan banget.
Makanya jangan kebanyakan tawuran.
Impian aku itu kamu semua.
Kata semua laki-laki di.
Itu siapa? Gue mau lihat ah. Pak Tamu.
Ada suara muda-mudi lagi.
Hantu tak Ini semua gara-gara lo tau gak? Nyebelin banget sih. Ya maaf.
Selama kita sama.
Masalah setelah dihukum, iya? Itu maksud lo? Enggak. Perasaan ada suara orang lagi ngobrol.
Wah, jangan-jangan.
Jangankan cuma ngebujuk lo buat minum.
Buat ngebujuk lo jadian lagi sama gue juga.
Kok lo bahas itu lagi sih?
Gue pernah kasih lo kesempatan.
Dan gue juga udah berharap sama janji lo.
Tapi nggak ada bukti sama sekali, Farel.
Untuk ngerasain rasa kecewa yang lain dari lo.
Jawaban gue enggak.
Tetep enggak, Farel.
Gue janji gak akan pernah bikin lo kecewa lagi.
Dari kemarin juga lo bilang kayak gitu deh kayaknya.
Gue janji gak akan pernah bikin lo kecewa lagi. Eh.
Ale itu toh jangan terlalu memaksa toh.

nona riva itu kan sudah jawab
Eh, sebaiknya lo gak usah ikut campur ya urusan gue sama Riva.
Supaya ale tau e.
Beta ini tetap akan ikut campur.
Karena Nona Riva ini adalah sahabat beta juga toh.
Jadi beta berhak untuk memperjuangkan semua keinginan Nona Riva.
Untuk tidak balikan sama ale.
Oh, apa jangan-jangan pikiran gue selama ini bener ya?
Kalau lo yang ngasut Riva buat gak jadian lagi sama gue.

Belain Riva depan gue sama anak-anak.
Biar gue gak jadian lagi sama Ripa dan lo rebut Ripa dari gue.
Itu yang lo mau?
Ale punya mulut itu jangan sembarang cong.
Apa aku gak sembarang?
Gue bilang cukup, cukup bisa gak?
Barusan gue bilang jangan ribut lagi.
Kalian mau gue pergi?
Kok Michelle gak dateng sih?
Eh, tumben lo tiba-tiba nanyain dia.
Ya maksudnya kan ini acara anak IPA.
Harusnya kan dia dateng.
Oh, tapi mungkin lagi sama Mike kali ya.
Kemarin aja, waktu Rifki di sini dia selalu aja mepetin Rifki.
Sekarang Rifki nggak ada.
Eh, malah balik ke mantannya.
Kelihatan banget ya gampangannya ya, Bel ya.
Kamu tuh kenapa sih?
Masih aja bersikap dingin sama aku.
Gak perlu dijelasin lagi kan? Kenapa?
Apalagi sih ah?
Apa alasan kamu gak mau ke acara party New Year? Itu karena aku.
Enggak, gue males aja. Lagian gue juga udah punya plan lain kok.
Oh, sama mantan kamu itu?
Sel, padahal sebelumnya kamu tuh kayak peduli banget sama Rifki.
Dan deket sama dia.
Tapi setelah dia sakit, kenapa kamu kayak malah langsung deket sama mantan kamu itu, Sel?
gak ada hubungan ya sama dia
Sama hidup gue.
Jadi lo bisa diem gak?
Meskipun kamu udah kecewa sama aku.
Dan beralih ke mantan kamu.
Aku tetap gak akan nyerah buat dapetin hati kamu, Sel.
Bosen banget sih, ah acaranya kayak gini doang deh, gak ada seru-serunya.
Rin, gue udah kenyang banget nih, ngantuk juga. Kita balik aja yuk.
Toh acaranya sepi banget.
Yaudah sana lo balik.
Aduh Bel, gue pulangnya tuh masih nanti.
Gue aja belum makan, lu dari tadi makan mulu.
Udah, gue nanti juga pulangnya langsung balik.
Kok gak mampir-mampir ke mana dulu, jadi gak bisa nganterin lu.
Udah balik sendiri naik ojol jam segini tuh masih ada loh.
Ayo dong Rin, masa tega banget sih, biarin gue sendiri.
Ya udah kalau mau nginep aja di rumah mau.
Ya, nyokap gue udah nungguin gue, udah nyuruh gue pulang dari tadi.
Ya udah sana pulang daripada diomelin, lo enak dari tadi makan.
Ini pulang sendiri aja.
Tega banget sih lo sama sahabat lo sendiri, katanya bestie.
Ya naik ojol itu aman, ya ampun.
Ribet kalau gue nganterin lo lagi muter balik dulu. Jauh ah.
Apa mau ditahan-tahan? Gak ada, pulang sendiri sana.
Man, udah belum? Hati ya, Bella.
Udah nih makan.
Siapa yang nyuruh lo ngelakuin
Ini semua, Sya.
Gue kecewa sama lu, Sya.
Bisa-bisanya lu mau kerja sama sama Ardi untuk ngelakuin itu semua.